Yakni gulai tambusu dari usus sapi, gajebo dari daging berbalut lemak sapi, cumi isi tahu, hingga gulai cincang berisi potongan daging campur hati dan lemak sapi.
Termasuk kami juga yang juga orang asing atau diplomat.
Inovasi gimana caranya supaya produk keramik kami ini bisa bersaing.
Balap sepeda ketika saya pegang itu.
Yang menarik juga di sini misalnya mereka habis panen.
Oke, nah itu dia ya kalau misalnya kita lihat.
Justru yang pertama ngubungin SM.
Selain alasan lu deket sama rumah.
Pada tahun 2007, beliau wafat dalam usia 62 tahun.
Dan berkat izin Allah lancar.
Nge-gym ya kita sendiri keluar gitu.
Sangat membantu dan kalau bisa berlanjut terus gitu.
Angkringan tidak hanya bisa dinikmati di Jawa Tengah dan Yogyakarta, Anda juga bisa dengan mudah menemukannya di Bandung sekalipun.
Langit sangat cerah tanpa awan.
Waduh, duh, duh, duh, panjang. Wah, bisa mukbang.
Harus ada persamaan visi.
Diperhatikan adalah tidak langsung membuka apa pun yang dikirim oleh orang yang tidak dipercaya.
Karena mungkin sama juga kan ya Bu ya.
Karena Pak Mahfud berani mundur.
Jadi menurut saya perdebatan itu kan sudah tidak ada lagi.
Ya pasti lah, gue kalau dapet kesempatan main pro.
Kalau udah jalan mah kita oke gitu.
Tapi kalau nggak pakai bisa atau nggak sebenarnya sampai kering gitu?
Berita ini kami terima dari dua desa, yaitu Kepala Desa Cijedil sebanyak 6 jiwa dan